Inilah aksi para guru berkostum superhero di SDNU Nurul Islah, Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Saat perkenalan siswa baru pada hari pertama tahun ajaran baru.
Para guru ini sengaja memakai kostum unik ini menyambut siswa yang baru saja menjejakkan kaki di sekolah dasar.
Untuk memberi kesan bahwa sekolah tidaklah menakutkan.
Salah seorang guru mengungkapkan dengan mengenakan kostum ini diharapkan para murid baru.
Dapat merasa bahwa sekolah adalah tempat yang menyenangkan dan anak didik bisa lebih giat dalam belajar.
Merasa anak-anak mulai masuk SD itu dari TK pasti ada rasa takut untuk masuk pertama kali.
Dengan memakai seragam merah putih yang baru pasti ada rasa takut.
Kita inginnya untuk menghilangkan.
Rasa takut itu, Pak.
Selain berkenalan dengan guru dan teman, para siswa juga diajak berkeliling sekolah agar lebih mengenal lingkungan sekolah.
Senang nggak tadi?
Selain berkostum superhero, para guru juga membagikan susu kepada siswa baru.
Guru berharap siswa baru merasa senang dan bisa belajar dengan riang.
Miftahul Arief, Gresik, Jawa Timur.